Beberapa segi itu ya, satu segi hukum pidana, itu anak itu bagaimanapun si Mario namanya ya, itu harus ya diproses secara hukum.
Dengan itu kan tampaknya itu penganiayaan berat, itu bukan penganiayaan biasa.
Ya, untuk
Kemudian yang kedua, ya bapaknya harus diperiksa kekayaannya.
Karena kalau undang-undang kita tuh kalau orang punya kekayaan yang tidak sesuai dengan profilnya, itu harus dijelaskan, dipertanggungjawabkan.